Senin siang pihak Baradae melalui kuasa hukumnya resmi mengajukan diri sebagai justice collaborator.
Dan menurut kuasa hukum Bharada E memiliki keterangan yang diklaim bisa mengungkap pelaku utama dalam kasus penembakan yang menewaskan Brigadir Yosua.
Dalam konteks ini tentunya ada pelaku yang lebih besar atau ada pelaku utama yang melakukan tindak pidana.
Jadi untuk kepentingan membuka dan membuat terang ini persoalan, termasuk membuat terang siapa pelaku utamanya, tentunya Bharada E dengan plong, rasa plong dengan hati yang matang.
Dia menyatakan kesiapannya untuk menjadi justice kolaborator.